Mahkamah Konstitusi menyelenggarakan
Sidang pendahuluan perkara PHPU Pileg 2019.
Persidangan dibagi tiga panel.
Sidang pemeriksaan pendahuluan PHPU Pileg 2019.
Digelar pada 9 hingga 12 Juli 2019.
Agenda sidang akan memutuskan lanjut.
Atau tidaknya sengketa yang didaftarkan.
Ke tahapan persidangan.
Dengan mempertimbangkan permohonan.
Beserta barang bukti yang diajukan.
Selanjutnya sidang pemeriksaan akan digelar pada 15.
Hingga 30 Juli 2019.
Dan pembacaan putusan rencananya.
Akan dilakukan pada 6 hingga 9 Agustus 2019.
Sebanyak 260 perkara PHPU Pileg 2019.
Akan disidangkan oleh 9 hakim MK.
Yang dibagi dalam tiga ruang sidang panel.
enam puluh empat perkara diantaranya disidangkan
Pada persidangan perdana hari ini.
Kalau dilihat dari segi permohonannya.

Ada, kalau dipetakan ya.
Ada sekitar 11 dalil ya.
Ada pengurangan suara.
Ada penggelembungan suara.
Pelanggaran yang TSM.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Yang dilakukan oleh.
Itu yang tergambar.
Di dalam permohonan dari para pemohon ini.
Sebagai sebuah permohonan.
Ya silahkan saja.
Apa pun itu dimohonkan.
Apakah itu nanti dikabulkan atau tidak.
Sidang sengketa PHPU Pileg 2019.
Mulai bergulir di MK.
Pada sidang pendahuluan yang digelar
KPU sebagai pihak termohon.
Menghadapi 64 perkara dari 5 provinsi.

Dari 260 perkara PHPU Pileg 2019.
Yang disidangkan pada sidang pemeriksaan pendahuluan.
Berasal dari 5 provinsi.
Yaitu Jawa Barat, Maluku Utara, Papua, Jawa Timur, dan Aceh.
Persidangan sengketa Pileg.
Dibagi ke dalam tiga panel.
Yang dipimpin oleh tiga hakim MK.
KPU menyiapkan 5 tim kuasa hukum.
Untuk mengikuti agenda persidangan.
Yang dilakukan per provinsi tersebut.
Secara keseluruhan hasil rekapitulasi di hari ini ada.
Yang diperiksa adalah
Yaitu Jawa Timur, Aceh, Papua, Jawa Barat, dan Maluku Utara.
Untuk di Jawa Timur.
Ada 11 partai.
Kemudian Aceh ada.
Ada 12 partai.
Yaitu 8 partai nasional dan 4 partai lokal Aceh.
Kemudian Papua ini ada 16 partai, ada satu perorangan.
Ada satu perorangan.
Ada satu kepala.
Kepala adat begitu.
Kemudian ada 3 calon DPD.
Agenda selama 4 hari ke depan.
Hari ini Selasa 9 Juli.
Sampai dengan Jumat 12 Juli 2019.
Adalah sidang pendahuluan ini adalah.
Bagi KPU sebagai termohon.
Mendengarkan pokok-pokok permohonan.
Salah satu pemohon perkara.
Dari Partai Gerindra.
Bambang Haryo Soekarto.
Menggugat caleg lain.
Yang separpol dengannya.
Gugatan Bambang dilayangkan.
Karena dugaan Rahmat.
Melakukan politik uang.
Dalam persidangan pendahuluan,
perselisihan hasil pemilu dua ribu sembilan belas
Melalui kuasa hukumnya.
M. Soleh Bambang.
Yang merupakan caleg Gerindra.
Dari daerah pemilihan Jawa Timur I.
Meminta Mahkamah Konstitusi.
Mendiskualifikasikan caleg Gerindra.
Dari dapil yang sama dengannya.
MK bisa mengabulkan permohonan.
Yang diajukan pihaknya.
Meski perkara gugatannya.
Selisih perolehan suara.
Caleg Dapil 1 Jawa Timur.
Kalah telak dengan calon.
Yang dia bukan tokoh.
Tapi dia mendapatkan suara fantastis.
Sementara Pak Bambang Haryo itu.
Adalah anggota Komisi 5 sekarang ini.
Tapi perolehannya justru.
Dia tidak bisa maksimal.
Di sini ada dugaan.
Menggunakan politik uang yang sangat masif.
Makanya kita gugat di MK ini.
Supaya MK tidak hanya menyidangkan soal selisih suara.
Kita sudah menyiapkan saksi-saksi penerima uang.
Kita juga menyiapkan ahli.
Yang akan menyampaikan kepada MK.
Bahwa di beberapa putusan MK sebelumnya.
Itu MK bisa mendiskualifikasi calon.
Yang melakukan politik.
Hari ini pertarungan pemilu legislatif.
Ada ratusan laporan sengketa.
Yang diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Ada apa pokok persoalan?
Yang paling banyak diajukan.
Serta sejauh apa kekuatan KPU dalam
Menghadapi gugatan dalam pertarungan sidang.
Kami akan mendiskusikannya bersama.
Sudah hadir di studio.
Layar Demokrasi. Yang pertama.
Mas Bagja, terima kasih.
Hadir malam ini.
Saya pikir Mas Bagja nggak datang.
Mbak Titi, terima kasih Mbak Titi dari Perludem.
Terima kasih sudah hadir dan Mas Bayu.
Oke, kalau gitu kita mulai saja.
Dialog kita. Kalau tadi kita sudah
Mendengarkan paket-paket pengantar.
Kalau kemudian kemarin yang pilpres.
Juga cukup besar gaungnya.
Tapi kayaknya pileg nggak sebegitu besar ya.
Tapi saya ingin bertanya dulu ke Mbak Titi.
Bedanya apa sih, Mbak?
Secara tata acara persidangan.
Atau secara fokus dari persidangan.
Untuk pileg ini apa yang menjadi?
Apa namanya, materi persidangan di MK.
Ya, pertama dari sisi durasi penanganannya dulu ya.
Kalau dari sisi hukum acara sebenarnya tidak jauh berbeda.
Tetapi kalau dari waktu penanganan.
Memang waktu untuk pemilu legislatif ini lebih panjang.
Kalau kita lihat pemilu legislatif terkesan kan hanya.
Pemilu DPR, DPD, DPRD.
Tetapi di dalam elemen pemilu DPR dan DPRD sendiri.
Bukan hanya peserta pemilu partai politik.
Tetapi juga ada para caleg-caleg yang ternyata.
Di dalam peraturan Mahkamah Konstitusi.
Itu dibolehkan untuk mengajukan perselisihan hasil sepanjang.
Disetujui atau diajukan dengan ditandatangani oleh ketua umum dan sekjen.
Jadi kalau berdasarkan dari inventory kami.
Dari 260-an.
Perkara yang masuk ke Mahkamah Konstitusi hampir berimbang.
Antara yang mempersoalkan suara dengan lain partai.
Jadi ada perselisihan antara partai politik dengan partai politik peserta pemilu.
Dan antara caleg di dalam satu partai.
Tadi seperti kita lihat dari Gerindra ya.
Nah, yang paling banyak dipersoalkan itu yang pertama adalah.
Dugaan soal manipulasi suara.
Nah, manipulasi suara ini melibatkan tiga aktor.
Satu, ada penyelenggara di dalamnya.
Atau yang melibatkan peserta pemilu lain.
Baik caleg ataupun elemen partai.
Dan termasuk manipulasi yang melibatkan.
Yang ketiga aktornya adalah sesama kader satu partai.
Yang berstatus sebagai caleg.
Itu yang pertama.
Paling banyak dipersoalkan adalah manipulasi penghitungan suara.
Nah, yang kedua adalah yang banyak juga soal netralitas penyelenggara.
Profesionalisme penyelenggara di dalam menyelenggarakan pemilu.
Yang ketiga tadi.
Hal-hal yang sifatnya berkaitan dengan integritas penyelenggaraan pemilu.
Nah, termasuk misalnya yang tadi disebut dengan terstruktur, sistematis, dan masif.
Jadi kalau alurnya hukum acaranya hampir sama, tetapi durasi beda.
Kalau pilpres kan 14 hari gitu ya ngebut.
Kalau ini 30 hari.
Karena undang-undang mengatur memang lebih panjang untuk.
Apa namanya, pemilu legislatif kita.
Dalil-dalil yang tadi Mbak Titi sebutkan itu tetap juga akan disidangkan.
Secara satu persatu dengan alat bukti yang dipaparkan atau
Memang hanya terhadap sengketa hasil selisih penghitungan suara saja atau bagaimana?
Iya, makanya kan tadi hari ini kita pemeriksaan pendahuluan ya.
Jadi di persidangan pendahuluan ini akan diperiksa apakah perkara itu lanjut atau tidak.
Sebelum nanti masuk ke pemeriksaan persidangan.
Nah, kalau di Pilpres itu kemarin sempat ada perdebatan ya.
Apakah kemudian misalnya soal legalitas permohonan.
Mas Bayu nih banyak mengkritik nih.
MK nggak konsisten katanya dengan PMK nomor.
karena itu adalah nomor empat tahun dua ribu delapan belas yang sudah diubah dengan pmk nomor satu tahun dua ribu sembilan belas
Nah, hari ini bedanya dengan pilpres.
Kalau pilpres itu paripurna ya, pleno gitu ya.
Jadi 9 hakim semua memeriksa.
Kalau di pileg ini memang kita butuh energi.
Kami saja melakukan pemantauan harus menurunkan 3 tim.
Karena dia tiga panel.
Hakim di setiap panel itu dan memang ini kepentingannya sama besarnya, sama pentingnya.
Tetapi kemudian atensi publik tidak terlalu banyak.
Karena tadi ya panelnya ada tiga.
Lalu kemudian yang berperkara juga ratusan orang gitu ya.
Melibatkan partai politik, melibatkan caleg.
Apakah hakim betul betul bisa memberikan keberimbangan?
Bagi semua pihak untuk membuktikan apa yang mereka dalilkan.
Kalau gitu saya langsung ke Mas Bagja.
Kalau kemudian dalil dalil itu kan sebenarnya turunannya dari apa yang ditemukan oleh Bawaslu begitu.
Tapi kan ini kan skalanya provinsi ya.
Posisi Bawaslu saat ini apa? Bagaimana? Apakah juga sama dengan?
Sama, hampir sama, sama dengan sengketa pilpres ya, memberi keterangan.
Kami diminta oleh MK untuk menjelaskan beberapa kasus.
Khususnya dari perkara perkara yang masuk.
Kita bisa lihat apa sih yang dipersoalkan, misalnya politik uang.
Apakah kemudian Bawaslu tingkat baik di tingkat kabupaten kota.
Provinsi maupun RI telah melakukan itu.
Jadi bukan terbatas juga pada tingkat provinsi.
RI juga ada. Karena ada DPR RI, DPD RI.
Walaupun nanti lokusnya kebanyakan di daerah pasti.
Dan mayoritas katanya DPRD kabupaten kota ya.
Karena yang paling memang yang saling berebut ya paling banyak di kabupaten kota.
Nah, kami jelas akan sama seperti di sengketa pilpres juga.
Apa yang telah dilakukan Bawaslu dan kemudian jika ada kasus misalnya.
Ini kasus politik uang tadi misalnya di tadi perkara yang Gerindra tadi.
Apakah sudah dilakukan proses oleh Bawaslu?
Nah, kami memberikan keterangan A, B, C sudah lakukan, kenapa tidak ditindaklanjuti?
Misalnya di Pilpres ada beberapa permasalahan yang Bawaslu sudah membawakannya di.
Di Sentra Gakkumdu, kemudian Sentra Gakkumdu tidak hanya terdiri atas Bawaslu.
Karena dua institusi lain ada.
Polisian dan kejaksaan. Kenapa tidak kemudian ditindaklanjuti?
Ada A, B, C misalnya unsurnya kurang, tidak terbukti.
Prosesnya tetap berjenjang begitu.
Berjenjang. Ya, jika ada masalah kemudian Bawaslu kabupaten kota.
Tidak bisa menanganinya, apalagi dilanjuti oleh Bawaslu provinsi.
Nah, itu perlu dilihat juga. Ada juga misalnya pelanggaran administrasi.
Pelanggaran administrasi tidak bisa dilihat hanya kabupaten kota atau provinsi.
Ada proses misalnya di kabupaten kota setelah memutus apakah sidangnya dilakukan dengan layak.
Buka atau tidak, atau hanya rekomendasi.
Rekomendasi seperti apa. Kemudian dalam rekapitulasi kami memperkenalkan namanya persidangan administrasi cepat.
Nah, apa perbedaan dengan pelanggaran administrasi yang biasa dan cepat?
Cepat itu dilakukan pada saat rekapitulasi.
Kenapa? Karena berkejaran dengan waktu.
Yang paling sekarang masih lima provinsi ya, masih.
Yang ditemukan apa?
Yang paling banyak tentu laporan dan temuan.
Kalau temuan bisa 2.000 sampai 3.000-an, tapi untuk pidana sekitar 300-an. 300-an, oke.
Itu pun yang belum ingkrah, yang masih, yang sudah, yang ingkrah sama yang tidak terselesaikan juga ada.
Bukan tidak terselesaikan, tidak masuk ke pengadilan karena berhenti di sentra Gakumdu.
Atau berhenti di pihak kepolisian pada saat penyidikan atau di kejaksaan.
Ada beberapa kasus seperti itu, tapi secara garis besar sekarang berkurang.
Dari dulu 600-an ya.
enam ratus an sekitar pilak sekarang sekitar dua ratus enam puluh
Nah, 260 ini menarik apa yang perlu ditandakan?
Apakah kemudian memang Bawaslu pada titik tertentu telah melakukan tugas tenangnya?
Positive thinkingnya teman teman telah melakukan di tingkat baik tingkat kabupaten kota, provinsi maupun RI telah melakukan apa yang telah menjadi kewenangannya.
Yang tidak punya kewenangan tentu kita tidak bisa lakukan kan.
Dua pintu masuk laporan dan temuan.
Ini kalau di pileg ini.
Misalnya ada sengketa sengketa masalah prosedur itu di awal.
Mengenai calon, memenuhi syarat atau tidak.
Nah, di kampanye pengawasan dan penindakan. Penindakan.
Dan di akhir rekapitulasi sampai selanjutnya itu masalah penindakan.
Kampanye, di politik uang dan lain-lain.
Apakah kami telah melakukan upaya pencegahan?
Apakah kemudian di Sentra Gakumdu telah atau di Bawaslu telah melakukan temuan atau laporan.
Nah, dari hasil pelanggaran pidana.
Yang paling banyak bukan laporan dari masyarakat, tapi temuan dari Bawaslu.
ataupun temuan dari bawaslu
temuan dari bawaslu ya yang paling banyak ya
Klarifikasi dan lain-lain telah dilakukan.
Ada yang masuk, ada yang tidak.
Tentu juga tergantung dari rapat di Sentra Gakumdu.
Tapi memang ada satu kasus unik ya, tadi saya lupa karena bicara soal proses.
Misalnya di NTB itu ada salah satu peserta pemilu DPD yang mempersoalkan foto dari calon yang suara.
Terbanyak karena dianggap fotonya tidak yang paling.
Oke, nanti kita elaborasi lebih lanjut.
Saya menanyakan 260 kasus atau sengketa ini.
Apakah kemudian juga bisa dikatakan pemilu ini masih berhasil?
Kan narasinya begitu tuh sekarang.
Nah, kita akan kembali lagi dalam dialog di Layar Demokrasi sesaat lagi.
Oke, kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Kalau tadi Mbak Titi sudah menyampaikan bagaimana perbedaan antara PHPU Pilpres dan Pileg.
Dan Bang Bagja juga tadi sudah menyampaikan juga temuan-temuan dari Bawaslu.
Dan sekarang saya ke Mas Bayu gitu.
Mas Bayu, apa catatan Anda tentang PHPU Pileg hari ini?
Jadi saya ingin mengatakan gini.
PHPU Pileg ini, yaitu anggota DPR, DPRD maupun DPD, ini nggak kalah pentingnya dengan PHPU Pilpres.
Meskipun harus diakui orang sering kali karena pemilu serentak ini membuat liga liga.
Oh, gitu.
Kemudian Pileg Liga 2.
Ini ada kasta-kastanya.
Itu tercermin dari tingkat partisipasi pemilih. Bahwa pilpres ini paling tinggi.
DPR baru kemudian DPD.
Dpd ini yang paling rendah.
Yang kemarin di PHPU Pilpres kan disinggung bahwa.
Persoalan juga.
Ini angka perbedaan partisipasi pemilih di Pilpres dan PHPU, sorry, Pileg DPD itu sangat tinggi sekali.
Akhirnya orang mengatakan bahwa ini ada kelas-kelas dalam pemilu kita lah.
Saya ingin mengatakan bahwa PHPU Pileg ini tidak kalah pentingnya dengan PHPU Pilpres. Itu.
Kenapa? Karena tiga hal.
Yang pertama, kalau kita tahu bahwa kelembagaan negara kita itu setelah perubahan undang undang dasar.
Tidak hanya presiden dan wakil presiden.
Ada namanya DPR, DPRD, dan DPD.
Fungsi DPR ini nggak kalah pentingnya, nggak kalah sentralnya dengan presiden.
Coba kita membuat undang-undang persetujuan DPR.
RAPBN persetujuan DPR.
Kemudian pengawasan pelaksanaan undang undang maupun APBN itu DPR.
Memilih hakim MK itu DPR.
Hakim atau pansel atau komisioner KPK itu juga.
Milih Bawaslu jangan lupa nih.
Bawaslu, KPU, Bawaslu juga.
Bagian dari DPR begitu.
Memilih wakil presiden dalam hal terjadi kekosongan wakil presiden. Di pasal
Lagi dalam hal presiden wakil presiden berhenti bersamaan.
Apakah mangkat, diberhentikan, atau tidak mampu melaksanakan kewajiban.
Itu juga yang memilih adalah anggota DPR bersama anggota DPD dalam wadah yang namanya MPR.
Jadi ini nggak kalah pentingnya, apalagi DPRD.
Itu juga tidak kalah pentingnya dia sebagai unsur eksekutif penyelenggara pemerintahan daerah.
Begitu pentingnya peran lembaga lembaga ini.
Kalau kemudian lembaga yang terhormat ini diisi oleh orang orang yang tidak jujur.
Tidak jujur artinya ketika mendapatkan kursi ini.
Dia melakukan dalam tanda kutip kong kali kong misalkan dengan penyelenggara pemilu.
Oknum penyelenggara pemilu di tingkat bawah misalkan.
Kemudian melakukan kong kali kong agar dia suaranya bisa digelembungkan.
Atau sebaliknya dia bisa menggeser kursi orang lain.
Kan itu tidak legitimate orang orang seperti ini duduk menjadi wakil kita.
Dan yang ketiga adalah karena pasti keluar biaya ketika dia melakukan kecurangan itu.
Ketika dia menjabat sebagai anggota DPR, DPD maupun DPRD melakukan korupsi.
KPK selama.
Berdiri sampai saat ini sudah 72 anggota DPR.
Ribuan anggota DPRD juga terjerat kasus korupsi.
Kalau titik ini kita tidak hati hati betul memfilter ini.
Nanti yang duduk adalah tidak akan lebih baik daripada sebelum sebelumnya.
Jadi ini sangat penting PHPU pileg ini.
Berikutnya catatan saya adalah tentu saya mengapresiasi KPU dan Bawaslu.
Kalau kita lihat dalam konteks data ya. 2004.
dua ribu empat itu ada dua ratus tujuh puluh tiga perkara
Yang mengajukan ke.

Sekarang 260 perkara.
Artinya bahwa ada penurunan perkara ke Mahkamah Konstitusi menunjukkan bahwa.
Proses proses pelanggaran pemilu yang ada di tiap jenjang itu mampu diselesaikan.
Apakah itu oleh KPU kemudian oleh Bawaslu.
Ini menunjukkan tren yang menarik.
Padahal kalau kita lihat, ini Mbak Titi sering mengatakan ini.
Jumlah anggota DPR kita meningkat dari 560 menjadi 570.
Di tingkat provinsi pun jumlah anggota DPRD provinsi juga meningkat.
Kemudian di DPRD kabupaten kota juga meningkat.
Bahkan partai politik dibandingkan 2014 juga meningkat.
Sekarang menjadi 20, baik nasional maupun lokal.
Tapi justru tren untuk menguji ke Mahkamah Konstitusi, menggugat ke MK itu menurun.
Menunjukkan bahwa pelanggaran apakah itu administratif, kemudian sengketa proses.
Atau hal hal yang memang itu ketika rekap berjenjang itu bisa diselesaikan sebenarnya.
Jadi ini satu hal yang baik menurut saya kalau kemudian.
Bisa dikatakan trennya adalah bahwa peserta pemilu sudah mulai memahami bahwa.
Kalau saya ini mengajukan ke MK, toh tidak akan berdampak pada perolehan suara atau kursi.
Jadi buat apa saya majukan ke MK?
Jadi sudah mulai rasionalitas dalam pemilu itu sudah mulai ada.
Kalau dulu kan orang bicara mau kita selisihnya jauh, selisihnya tidak masuk akal.
Maka kita mengajukan saja ke MK. Siapa tahu. Jadi masih berpikir siapa tahu MK mengabulkan.
Jadi ini tren yang bagus dari demokrasi kita.
Tinggal sekarang memang dari 260 kira kira berapa persen yang akan mengabulkan.
Selalu turun ini. 2004 itu hanya 15% yang dikabulkan oleh MK dari seluruh perkara.
2014 hanya 2,3%. Lah ini dari 260 ini kira-kira berapa?
Apakah masih di angka 2,3% atau akan naik? Tentu ini menurut saya kita akan menunggu.
dari dua ribu enam puluh itu berapa persen mk akan mengabulkan gugatan di makam konstitusi itu

Oke, Mbak Titi, kalau gitu kalau kita lihat tadi yang Mas Bayu sampaikan bahwa begitu.
Apa namanya, pentingnya peran seorang legislator begitu ya.
Tapi kemudian ini justru ada kasta kasta pemisah yang membuat wajah ini semakin suram begitu.
Padahal kan penting sekali kan peran peran orang orang yang ada di posisi posisi legislator ini.
Iya, jadi penurunan masuknya PHPU atau perselisihan hasil ke MK memang bisa ditilik dari banyak.

Lebih tertib dalam mengupayakan keadilan pemilu.
Kan keadilan pemilu itu adalah upaya untuk memulihkan hak politik baik pemilih maupun.
Peserta pemilu yang dianggap sudah dicederai.

kan dari prosesnya itu sudah bisa di kanalisasi dan keberadaan bawas selu dengan kewenangan yang lebih terdistribusi

Dan keberadaan Bawaslu dengan kewenangan yang lebih terdistribusi.
Lebih tegas dan bisa mengeksekusi dalam banyak hal.
Ternyata juga mempengaruhi bahwa yang kemudian hadir di MK ini adalah residu residu yang memang tidak bisa diselesaikan.
Kan harusnya begitu ya. Bawaslu sekarang sudah punya kewenangan eksekutorial untuk perselisihan administrasi.
Bahkan kemudian ketika penanganan rekapitulasi suara mereka bisa memberi rekomendasi secara cepat.
Nah, itu yang kemudian membuat permasalahan-permasalahan itu tidak harus melulu MK ini jadi keranjang sampah.
Terus terang kalau dulu itu MK menjadi ruang pelampiasan ketidakpuasan pada Bawaslu.
Karena dianggap Bawaslu ini tidak bisa jadi solusi atas permasalahan hukum mereka.
Nah, tetapi kami juga menemukan ada tren baru nih, Mas Ferdi.
Jadi ada upaya mereka itu tidak pergi ke Mahkamah Konstitusi.
Tapi berupaya untuk mengkanalisasi di internal melalui mahkamah internal partai.
Jadi kalau tadi kan perselisihan antar caleg beberapa partai itu pergi ke MK.
Tetapi ada partai lain yang tidak boleh pergi ke MK.
Misalnya saya berkompetisi dengan Pak Rahmat sebagai peserta pemilu dari partai yang sama.
Karena kita ada selisih suaranya nggak banyak nih. Ada yang selisihnya itu kurang dari 1.000.
Bahkan di bawah 2000, maka saya mengandalkan mekanisme di internal partai.
Nah, ini yang Bawaslu maupun KPU harus hati hati.
Karena mereka tidak pergi ke MK, lalu kemudian berupaya untuk pergi ke Bawaslu.
Memasukkannya dalam sengketa, sorry maaf, perselisihan administrasi pemilu dengan harapan rekomendasi.
Atau selembar kertas dari Bawaslu ini bisa jadi modal mereka mengubah hasil dengan keputusan Mahkamah Partai.
Nah, jangan sampai pula suara yang sudah diberikan oleh pemilih itu bisa berubah dengan misalnya.
Mekanisme di internal partai yang sesungguhnya itu sendiri misalnya akuntabilitasnya tidak sama.
Dengan ketika kita menyelesaikan di Mahkamah.
Konstitusi. Oke, Bang Bagja gimana tuh?
Dalam beberapa kasus kita dapat temukan ya.
Tapi dalam kami tidak mempersoalkan siapa yang jadi calon anggota.
Siapa yang jadi calon jadi, calon nggak jadi.
Yang diproses dalam pelanggaran administrasi adalah tata cara mana yang ternyata oleh KPU dilanggar.
Tapi mekanisme untuk menyelesaikan secara internal partai itu apa namanya?
Boleh saja diselesaikan di Bawaslu begitu ya maksudnya?
Enggak, kami tidak mempersoalkan.
Tidak mempersoalkan itunya?
Yang pelanggaran administrasi ini boleh siapa saja.
Caleg yang berhubungan ya caleg atau partai.
Kalau caleg kan berarti caleg itu berarti tidak usah pakai surat kuasa partai.
Berbeda dengan sengketa proses, sengketa proses satu partai.
DPC, DPP itu harus itu. Tapi kalau pelanggaran administrasi bisa caleg.
Nah, ketika caleg merasa ada yang bermasalah tata cara prosedurnya kita lihat.
Oleh sebab itu dibuka nanti di persidangan.
Ini C1-nya bermasalah apa enggak?
Nah, ya karena kenapa seperti itu?
Karena proses di KPU.
Akan adu data begitu ya?
Adu data dan kemudian apakah itu dilakukan oleh KPU?
Misalnya kalau keberatan partai.
Saya keberatan, ada dugaan DAA-nya bermasalah.
Kami nggak bisa buka DA, DAA, kenapa?
Karena sudah yang lalu sudah selesai lah dianggap karena sudah tingkat provinsi.
Lah, jadi gimana teman-teman yang ada indikasi?
Tapi harus ada bukti juga bahwa ada bukti pembanding.
Jangan sampai ada kasus juga tidak punya bukti pembanding tapi pokoknya ini yang berubah.
Nah, itu nggak bisa juga.
Anda harus punya bukti pembanding.
Kemudian membuktikan bahwa KPU ataupun jajarannya itu melakukan kesalahan prosedur dalam melakukan penghitungan atau rekapitulasi.
Nah, beberapa hal kemudian kami persilakan.
Ini kami hanya menentukan bahwa tata caranya yang bermasalah.
Tata cara yang bermasalah.
Ada satu kasus ya misalnya ada di daerah Papua nih, menarik kan.
Kabupaten mana tentang DPRD provinsi misalnya.
Dia bermasalah, dia menyebutkan ada tiga daerah.
Tapi yang terbukti hanya satu yang bermasalah karena formulir C1 dan itu tidak ada misalnya.
Yang menarik di Papua kan harus ada, kalau tidak salah itu ada kesepakatan.
Saya lupa formulir apa. Itu harus ditandatangani oleh si.
Bahwa suara ini diberikan kepada siapa.
Ini tidak ada semua proses tiba-tiba langsung rekapnya di tingkat PPK.
Tanpa kemudian kami kumpulkan saja di TPS.
Di TPS tetap ada.
Di ini tetap ada.
Nah, ada lagi misalnya permasalahan rekapnya bermasalah.
Ada rekapnya di Papua itu.
Formulir da itu tidak diberikan kepada Bawaslu.
Jadi ada 26 rekomendasi bahwa lebih khususnya rekomendasi 26 itu masalah pileg ya.
Ya, ini yang sempat di highlight juga waktu sengketa pilpres ya. Iya.
Memang bermasalah di 26 ini.
Di 26 rekomendasi. Karena DA itu ada di 6 kabupaten kota.
Da itu tidak diberikan kepada Bawaslu.
Seharusnya kan diberikan. Ada apa?
DA ini adalah sertifikat rekapitulasi suara tingkat kecamatan atau kecamatan ya. Oke.
Pertanyaan-pertanyaan itu yang kemudian juga harus dikonfirmasi begitu ya di Bawaslu.
Dan kita juga cross check apakah rekomendasi yang dikeluarkan Bawaslu di tingkat bawah itu sesuai dengan, jangan-jangan juga tingkat bawah juga bermasalah.
Tapi sepanjang kita lihat di Papua sudah on the track, ini ada permasalahan ini, DA nya tidak diberikan.
Kenapa 6 jadi masalah?
Karena DA-nya tidak punya sama sekali.
Jadi Bawaslu tidak punya data pembanding jika ada proses pelaporan.
Data tidak bisa dilakukan begitu ya. Oke.
Oke, Bang Bagja, terima kasih.
Kita akan lanjutkan dialog ini nanti, kemudian kita akan melihat bagaimana persiapan MK nanti, padahal ini baru sidang pendahuluan.
Apakah kemudian nanti di sidang putusannya akan ada jalan-jalan terjal lagi yang dihadapi?
Layar Demokrasi akan kembali saat lagi.
Oke, kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Tadi Mbak Titi menarik juga ya kalau kita lihat bahwa kemudian apa yang disengketakan di PHPU Pileg ini seharusnya juga menjadi wajah asli dari aktor-aktor politik di partai politik atau caleg-caleg ini.
Tapi kemudian ini menjadi pengecualian, tidak dianggap begitu penting begitu.
Padahal kan secara prosesnya kan satu rangkaian begitu dan serentak begitu.
Ini bagaimana kemudian bisa di.
Karena memang ini konsekuensi pemilu lima kotak ya atau lima surat suara.
Jadi di mana atensi dan perhatian kita semua didominasi oleh pilpres.
Dari fase awal kampanye, kemudian pemungutan penghitungan suara sampai sengketanya pun diborong pilpres semua.
Narasi kecurangan kan begitu kuat di pilpres.
Padahal proses pilpres itu.
Jauh lebih akuntabel dan mendapatkan perhatian publik, pengawalan publik ketimbang pileg.
Nah, pileg inilah yang seolah olah menjadi anak tiri di dalam pemilu kita kali ini.
Dari mulai misalnya proses pemungutan penghitungan suara di TPS.
Kalau pemungutan kan bareng-bareng ya, sama-sama.
Tetapi kalau sudah penghitungan suara tadi kita sudah bahas.
Pilpres itu kan didahulukan, baru setelah pilpres pemilu DPR.
Pemilu DPD, pemilu DPRD provinsi, baru DPRD kabupaten kota.
DPRD kabupaten kota.
Contohnya saya di Dapil Tangerang Selatan.
Itu memang dihitung itu sudah jam 2 malam.
Yang tinggal itu hanya beberapa gelintir orang saja.
Jadi semua tata cara prosedur yang tadi Bapak Rahmat sebut.
Itu semua sudah tidak teraplikasi gitu.
Makanya tidak heran dari 260 tadi.
Paling banyak yang dipersoalkan adalah pemilu DPRD kabupaten kota.
Dan kalau kita lihat soal ujian integritas.
Justru yang paling rentan itu adalah kalau bicara soal.
Bagaimana penyelenggara dalam menyelenggarakan pileg.
Karena tadi aktornya bukan hanya partai.
Aktornya itu caleg.
Calegnya itu hampir 250 ribu.
Dan semua ingin dapat kursi.
Yang untuk sekarang saja, contoh misal permasalahan di Malaysia.
Itu menyangkut apa?
Sebenarnya menyangkut pemilu legislatif kan.
Persoalan di beberapa daerah misalnya kalau kita sebut Papua.
Lalu Sumatera Utara, Maluku.
Itu memang paling banyak pertarungannya itu antar partai iya.
Makanya tadi Mas Bayu akan bisa banyak mengevaluasi.
Betul-betul harapan kita.
Bagaimana mahkamah di tengah terbatasnya waktu.
Lalu kemudian banyaknya perkara.
Mampu mengungkap ini dengan berimbang.
Itu tantangan terbesarnya.
Yang menarik pertukaran logistik juga.
Surat suara yang tertukar itu jarang di pilpres.
Kan nggak pernah ada.
Di DPR kabupaten kota yang paling sering tertukar.
Jadi kan masalah.
Ini faktornya apa sebenarnya yang membuat ini jadi umum begitu?
Itu permasalahan DPT sepertinya ya.
DPT dan kemudian percetakan yang tidak.
Dan pengumpulan yang ada perbedaan inilah.
Antara DPT 3, DPT HP 3, DPT HP 2.
Kan itu masih belum.
Kita akan lihat lagi dari evaluasi dari kami.
Kami lagi mengkaji itu.
Kenapa tiba-tiba kebanyakan tertukar gitu.
Walaupun hanya 0, menurut teman teman KPU.
Tapi menurut kami ini dibandingkan 2015 ini.
Padahal kan seharusnya lebih siap.
Itu kebanyakan pileg ya.
Persoalan di dalam prosesnya itu ya.
Terakhir ke Mas Bayu.
Mas Bayu kan kita menuntut.
Semua pihak ini menuntut bahwa.
MK bisa menyelesaikan proses.
PHPU Pileg ini secara baik begitu.
Kalau kita berkaca dari PHPU Pilpres kemarin kan.
Narasi kecurangan yang disampaikan oleh Mbak Titi.
Dan juga delegitimasi tentang MK.
Harapan apa sih yang harus kita gantungkan?
Bahwa kemudian MK pun sendiri sudah mengatakan bahwa.
Tidak akan tunduk kepada siapa pun.
Hanya kepada perundangan, konstitusi, dan Tuhan Yang Maha Esa begitu.
Waktu pilpres ya.
Apa kemudian ini yang bisa kita pegang?
Kalau kemudian ini adalah memang.
Tahapan penyelesaian yang benar-benar.
Mengikat dan konstitusional begitu.
Tidak ada lagi narasi narasi itu kemudian.
Yang disampaikan oleh pihak pihak tertentu begitu.
Jadi saya ingin mengatakan.
Independensi hakim MK itu.
Juga tidak kalah dahsyatnya.
Diuji pada saat PHPU Pileg ini.
Kalau pilpres itu kan.
Dua tim kampanye saja.
Yang kira-kira akan berusaha untuk.
Dengan segala cara mempengaruhi independensi hakim MK.
Tapi kalau di sini bayangkan.
Dengan caleg-caleg dan banyak.
Tantangannya lebih berat ya.
Yang punya nama besar yang tidak.
Yang juga kemudian berupaya.
Menjadikan MK ini sebagai jalan terakhir.
Harapan mereka untuk bisa duduk di Senayan.
Atau duduk di kursi DPRD provinsi.
Atau kabupaten kota.
Tentu segala cara mereka akan lakukan.
Hakim ini mau kemudian.
Mengubah hasil rekapitulasi oleh KPU itu.
Kursi bisa beralih kepada mereka.
Karena itu saya menarik.
Ini hakim MK kemudian membaginya.
Untuk menghindari subjektivitas ini.
Dengan cara membagi tiga panel.
Itu masing masing panel itu.
Terdiri dari tiga unsur yang berbeda.
Jadi tidak boleh satu panel itu tiga dari DPR.
Maka satu dari DPR.
Dari presiden.
Itu dari ma.
Artinya hakim MK yang diusulkan oleh.
DPR, Presiden, dan Mahkamah Agung.
Ada tiga panel dengan komposisi yang berbeda.
Pun juga ada satu ketentuan.
Tidak boleh hakim MK asal misalkan.
Itu dari Bali.
Jadi tidak boleh menyidangkan perkara dari Bali.
Atau Prof Saldi dari Sumbar.
Atau wilayah Sumatera sekitarnya.
Berusaha dia dijauhkan dari koneksi terhadap.
Pengenalan figur figur yang kemudian potensi berperkara.
Karena kan gini.
Sebelum orang ke Mahkamah Konstitusi.
Tentu dia mengikuti dinamika politik.
Dia tahu betul siapa aktor aktor politik.
Di daerah sekitar itu.
Yang kemudian ketika beracara di MK.
Berperkara di MK.
Ketemu dengan hakim itu.
Pasti orang persepsinya adalah.
Ya tentu saja.
Karena ada keterikatan emosional.
Itu tidak bisa dihindari ya.
Asumsi-asumsi seperti itu.
Artinya MK telah meletakkan dirinya.
Sebagai peradilan yang modern.
Terpercaya dengan membagi.
Bahkan tadi tidak boleh.
Kemudian seorang hakim itu punya konflik interest.
Yang dia berada.
Yang berikutnya ingin saya katakan adalah.
Kalau kita lihat tren MK ini.

2014 tadi kan semakin menurun yang dikabulkan ini.
Berarti tidak mudah sebenarnya.
Untuk kemudian membuktikan adanya.
Kecurangan atau kesalahan penghitungan.
Di Mahkamah Konstitusi.
Saya ingin mengatakan contoh soal Gerindra tadi.
sebenarnya kan yang punya kewenangan diskualifikasi adalah
Dan ada juga sebabnya tidak sembarangan.
Bawaslu bisa mendiskualifikasi calon.
dari tahun seribu sembilan ratus enam puluh ini
Masih ada juga pemohon atau permohonan permohonan.
Yang belum mampu bahwa di MK itu ada.
Terkait dengan perselisihan hasil.
Oke, MK memang punya kewenangan.
Untuk kemudian kemarin dikatakan di.
Mampu dibuktikan bahwa.
mampu dibuktikan bahwa
Bawaslu itu cara.
Jadi tidak sesuai dengan asas asas yang ada.
Tapi sepanjang memang.
Itu tidak pernah dipermasalahkan di Bawaslu.
Atau kemudian Bawaslu justru ketika.
Menyidangkannya itu sudah.
Sesuai dengan hukum acara di Bawaslu.
Kalaupun kemudian putusannya.
Dianggap tidak menguntungkan itu.
MK tidak akan menilai putusan Bawaslu.
Karena MK mengatakan.
Kami tidak berkenan.
Tidak diperbolehkan untuk menilai.
Sepanjang Bawaslu memang melaksanakannya.
Dengan ketentuan yang ada.
Jadi menurut saya.
MK hanya akan ada tiga putusan.
Tidak bisa diterima.
Itu soal legal standing.
Kemudian tidak ada izin dari pimpinan partai.
Atau kemudian pokok permohonannya.
Tidak terkait dengan perselisihan hasil.
Dikabulkan atau ditolak?
Dikabulkan berarti memang.
Pemohon mampu membuktikan.
Adanya kesalahan penghitungan.
Pemohon tidak punya bukti yang cukup.
Untuk membuktikan kesalahan itu.
Kita kunci di sana.
Karena memang durasi kita sangat terbatas.
Dan sengketanya masih panjang.
30 Juli.
Dan 9 Agustus ya.
Dan kita berharap memang.
Bagi Mbak Titi memang masih panjang.
Maksudnya lemburnya masih panjang. Oke.
Bang Bagja.
Terima kasih Mbak Titi.
Terima kasih Mas Bayu.
Dan Layar Demokrasi akan masih kembali.
Dengan sejumlah informasi menariknya.
Tetap bersama kami.
sampai jumpa di